Pak, Pak, Pak. Saya capek, Pak. Saya muak sama semua uang Bapak.
Ya Allah, apa semua ini adalah teguran buat aku?
Buat aku yang udah begitu bodoh dan lemah.
Sampai-sampai aku bisa luluh terhadap Prabu Wijaya.
Apa ini adalah teguran buat aku karena aku udah begitu durhaka?
Dan ngelupain apa yang udah Prabu Wijaya buat terhadap orang tua aku.
Bahwa aku ini memang anak durhaka.
Seperti yang selalu Om Wisnu bilang.
Dan bahwa aku ini gak pantas berada bersama dengan orang tua aku yang aku sayangi.
Bapak udah bunuh ayah saya pakai uang, Pak.
Bapak udah bisa lolos dari penjara pakai uang.
Bapak sekarang udah bisa misahin saya sama ibu saya pakai uang juga.
Dan sekarang Bapak beli saya pakai uang, Pak.
Dan sekarang apa?
Bapak mau nunjukin ke saya kalau Bapak bisa nemuin ibu saya pakai uang.
Amira akan tetap cari ibu.
Amira akan terus cari ibu.
Amira nggak akan pernah nyerah, Bu.
Bapak ngapain di sini?
Saya mau mencari ibu kamu.
Pak, udah dong, Pak, berhenti bercandanya.
Bapak nggak jelas tadi saya udah ngomong apa sama Bapak?
Kamu sepertinya nggak suka sekali ya sama uang saya.
Selamat malam, Pak, Bu.
Mas turun aja ya.
Beneran, Pak?
Panas banget, Pak.
Makasih, Pak ya.
Sekarang kamu lihat.
Saya sudah nggak punya apa-apa.
Saya tetap akan membantu kamu.
Untuk mencari ibu kamu.
Dan sekarang kamu bertanggung jawab.
Untuk membayar ongkos saya di bis ini.
Enggak, enggak, Pak.
Bapak pikir saya butuh bantuan Bapak?
Buat cari ibu saya.
Pak, Bapak ingat dong.
Bapak yang udah bikin ibu saya pergi secara paksa.
Dan sekarang tiba-tiba Bapak mau bantu saya.
Buat cari ibu saya.
Bapak pikir saya percaya sama Bapak?
Sampai kapan kamu mau bicara terus?
Lebih baik kamu siapkan duit kamu.
Tipis ini ya.
Pak, udahlah Pak.
Bapak keluar dari bis ini sekarang juga.
Bapak pergi dari sini.
Yaudah kalau Bapak nggak mau pergi,
Biar saya yang pergi.
Ya udah saya pergi.
Berangkat, berangkat.
Kenapa kamu jadi turun lagi?
Iya, sampai akhirnya Bapak datang dan Bapak ngerusak semuanya.
Saya merusak apa?
Kan saya sudah bilang saya akan bantu untuk mencari ibu kamu, Amira.
Saya tuh udah gak percaya lagi sama Bapak.
Bisa aja sekarang Bapak udah nyuruh ibu saya.
Pergi dari tempat dia sekarang.
Atau Bapak akan menghalangi saya.
Supaya saya nggak bisa ketemu sama ibu saya.
Kamu benar-benar berpikir saya akan melakukan itu semua, Mira?
Dan jangan pernah ikutin saya lagi.
Pak, Pak, Pak.
Bus yang ke Pandeglang mangkalnya di mana lagi, Pak?
Baru aja berangkat.
Kali.
pak pak pak
pak pak pak pak
pak pak pak pak

Itu bis yang terakhir, Mbak.
Besok pagi mendingan Mbak ke sini lagi.
Naik bis yang pagi, Mbak.
Aku maunya ketemu sama ibu sekarang.
Aku gak mau nunggu lagi.
Ngapain masih ikutin saya terus sih, Pak?
Karena kamu suka melakukan tindakan bodoh seperti sekarang ini.
Ngapain kamu ngejar-ngejar bus itu segala?

Sama kendaraan lain bagaimana?
Pak, karena itu adalah bus terakhir, Pak.
Saya harus ketemu sama ibu saya sekarang juga.
Pak, saya kehilangan bus itu tuh gara-gara Bapak.
Jadi Bapak mendingan lepasin saya, Pak.
Amira, besok pagi-pagi sekali kamu bisa lagi ke sini ya.
Enggak, Pak. Saya mau ketemu sama ibu saya sekarang.
Pak, tolong Pak, lepasin ibu.
Pasti akan ditolak mentah-mentah sama Amira.
Bapak ngapain sih?
Pokoknya malam ini kita harus berangkat ke Pandeglang.
Kalau enggak, kentang sama bawang ini bakal busuk.
Buruan. Amira, Amira, tunggu.
Enggak, enggak, Pak.
Saya nggak akan pernah mau ikut Bapak lagi.
Sudah, ikut saya dulu, ayo.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Mau ngapain sih, Pak?
Sudah, kamu diam dulu ya.
Pak, maaf Pak.
Kalau nggak salah dengar tadi Bapak ingin ke Pandeglang, betul?
Bapak ini mau ke Pandeglang?
Putri saya ini boleh ikut, Pak?
Tunggu, Pak, saya ini bukan.
Tapi kebetulan di depannya udah penuh.
Silakan Bapak naik ke belakang aja.
Ya nggak masalah, Pak.
Yang penting kami berdua boleh ikut ya, Pak.
Bapak nggak apa-apa duduk di belakang kayak gitu?
Kamu mau berangkat ke Pandeglang sekarang juga atau tidak?
pak pak prabu
Mama ngapain, Ma, di sini sendirian?
Gak tahu, Papa dari tadi belum pulang, Zaira.
Mama udah coba telepon papa.
Udah dari tadi Mama telepon Papa.
Gak diangkat, terus barusan telepon lagi nggak aktif handphonenya.
Papa ke mana ya, Ma?